Sementara itu, Prabowo Subianto siap mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum pekan depan bersama dengan pasangannya.
Namun calon presiden dari Koalisi Indonesia Maju yang juga Ketua Umum Gerindra ini.
Tidak memberikan keterangan lebih rinci kapan deklarasi cawapres yang dipilihnya akan dibagikan.
Kira minggu depan udah kita pendaftaran ya.
Minggu depan sudah pendaftaran. Ya.
Bukan hari Minggu, minggu depan.
Ya, jadi ya kita lihat perkembangan ya.
Besok ada Rapimnas Golkar, kita tunggu Rapimnas.